Keributan ini terjadi di gedung olahraga Hiatsai Merauke pada Senin.
Insiden terjadi di tengah pertandingan cabang olahraga gulat kelas 74 kg.
Antara tim Papua dan tim Kalimantan Selatan yang memperebutkan tempat ketiga.
Keributan dipicu oleh protes keras tim tuan rumah.
Atas keputusan hakim juri yang dinilai memihak kubu lawan.
Sejumlah petugas keamanan kemudian mengawal hakim juri keluar dari lokasi.
Sementara tim tuan rumah memutuskan untuk walk out.
Wakil Ketua Umum PB Persatuan Gulat Seluruh Indonesia, Gusti Randa, menyatakan.
Kejadian ini akan dibawa ke Badan Olahraga Republik Indonesia atau BAORI.
Pun ada catatan bagi PB PGSI, pertandingan tersebut dimenangkan secara walkout.
Begitu, tidak mau bertanding.
Nah, dipersilakan.
Saya mendapatkan kabar bahwa teman-teman akan melanjutkan persoalan itu.
BAORI, Badan Olahraga Republik Indonesia.
Saya kira itu langkah yang tepat.
Keributan di ajang Pekan Olahraga Nasional ke-20 juga sempat terjadi.
Di pertandingan tinju kelas 56 kg antara Jil Mandagi dari DKI Jakarta.
Melawan Lucky Mira dari NTT di Gor Cendrawasih Jayapura pada Jumat 8 Oktober.
Kejadian bermula ketika juri memutuskan.
Pertarungan dimenangkan oleh Lucky.
Tak terima dengan keputusan itu,
Jil Mandagi melayangkan protes keras.
Sehingga terjadi kesalahpahaman yang berbuntut kericuhan.
Pada Jumat malam, polisi melakukan mediasi antara kedua belah pihak.
Keduanya kemudian menandatangani surat pernyataan berdamai.
Tim Liputan CNN Indonesia.